Di tengah pandemi yang belum terkendali, beberapa daerah melaporkan kenaikan kasus DBD.
Ancaman DBD pun harus diperhatikan. Lalu bagaimana mewaspadai DBD di tengah wabah?
Dan untuk membahasnya sudah terhubung melalui sambungan Zoom Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Tular Vektor dan Zoonosis Kemenkes, Didi Budianto.
Selamat malam, Pak Didi.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, Pak Didi, sejauh ini bagaimana laporan kasus DBD di daerah mana yang melaporkan kasus paling tinggi, Pak Didi?
Iya, saat ini kan memasuki minggu yang ke-50 ya.
50 dari tahun 2021 ini sampai saat ini jumlah kumulatif kasus sekitar 49.000 sekian.

Dengan insiden rate-nya itu per
Ribu itu 18,12 dan case fatality rate-nya itu sekitar 0,94 atau jumlah kematiannya masih 469 kematian.
Dan ini memang ada di seluruh provinsi Indonesia, 34 provinsi tersebarnya, dan di 449 kabupaten kota.
Kalau dilihat dari mana yang tertinggi, kita memang membuat catatan dan update.
Terus tiap minggu yang kita masukkan di medsos itu ada 10 provinsi yang 10 besar ya.
Yang pertama itu Jawa Barat, kemudian Jawa Timur, NTB, kemudian Sulawesi Selatan, Sumatera Utara, NTT, DKI termasuk di dalamnya, Bali, dan juga Kepri.
Oke, ada 10 provinsi ya yang paling tinggi ya, yang tertinggi.
Besar ya.
Oke, Pak Didi, pengendalian DBD di tengah.
Masa pandemi COVID ini kan menjadi tantangan ya.
Bagaimana antisipasi peningkatan atau jumlah kenaikan kasus baik sarana kemudian prasarana?
Ya, jadi dalam rangka pencegahan dan pengendalian di masa pandemi COVID-19 ini.
Memang pemerintah, terutama dalam hal ini adalah Kementerian Kesehatan, sudah memberikan satu surat edaran-edaran.
Yang pertama surat edaran dari Sekjen Kementerian Kesehatan kepada Sekjen di Kemendikbud, kemudian Kementerian Agama.
Demikian juga dengan kalau di Kemendikbud ya di sekolah-sekolah gitu ya.
Samping itu juga terakhir surat edaran dari Menteri Kesehatan yang terkait dengan bagaimana pengendalian DBD ini.
Demam tinggi ini pada masa pandemi COVID di seluruh provinsi Indonesia.
Demikian juga dengan surat edaran dari Dirjen ya kepada seluruh dinas kesehatan kabupaten kota sampai dengan di provinsi seluruh Indonesia.
Nah, memang inti protokolnya adalah bagaimana pengendalian dengan tatanan baru ini, ya, di mana.
Ketika kita akan turun lapangan, tentu saja protokol kesehatan harus ketat.
Ini yang harus kita lakukan ya.
Dan di samping itu juga pemerintah mengalokasikan anggaran-anggaran pusat, dana pusat.
Yang untuk pengendalian demam tinggi ini untuk deteksi dini di Fasyankes.
Melalui dana alokasi khusus ya untuk pencegahan dan pengendalian yang di daerah.
Khususnya di daerah yang
Mengalami peningkatan kasus.
Pak Didi, kasus COVID dengan gejala ini kan di permukaannya bisa menjadi.
Dibedakan tipis ya dengan gejala DBD ya.
Nah, bagaimana pemeriksaan atau diagnosisnya sehingga nantinya tidak ada false result, Pak Didi?
Ya, jadi memang beti-beti ya, beda tipis beda di awal gitu ya.
Sama-sama mempunyai demam yang tinggi, 39 sampai 40 derajat Celcius misalnya.
Tentu saja ada hal-hal yang sangat spesifik.
Kalau di demam apa di DBD ini atau di demam tinggi ini.
Biasanya ada tingkat pusingnya itu lebih tinggi ya.
Dibanding dengan yang ada di COVID-19.
Terus kemudian ada juga apa pada bintik-bintik pada kulit misalnya merah gitu ya.
Itu kalau sudah petisi sudah cukup lama.
Tetapi yang pasti adalah tidak ada sesak nafas.
Nah, bedanya dengan
COVID-19 ada dyspnea, ada sesak nafasnya ini. Itu yang.
Yang hanya saja memang ketika suhu badan tinggi begitu.
Tentu saja sesegera mungkin dilakukan pemeriksaan lebih lanjut ya.
Kalau misalnya COVID, untuk menentukan COVID kan pakai PCR.
Yang demam berdarah pakai RDT.
Ini yang harus kita lakukan ya.
Karena juga pernah ada temuan beberapa itu tadi, makanya saya tanyakan ada false result.

Didi, tahun kemarin 2020 sempat ada KLB di Sika, KLB DBD.
Bahkan di sana mungkin ya ditetapkan yang terparah selama ini.
Tentunya kita tidak mau hal itu terulang.
Bagaimana kemudian instruksi penanganan kepada daerah melalui Dinas Kesehatan?
Kemudian kita tahu bahwa di akhir tahun ya kan curah hujan di beberapa daerah berbeda-beda ya kan.
Dan ini bisa berpotensi.

Dalam rangka kesiapsiagaan untuk peningkatan kasus tinggi ini,
Tentu saja segenap pemerintah daerah, provinsi, kabupaten, kota di seluruh Indonesia.
Dan bersama masyarakat tentunya.
Ini harus melakukan suatu upaya-upaya yang bersama gitu ya.
Yang pertama adalah mungkin melanjutkan pelaksanaan.
Bagaimana sistem kewaspadaan dini itu sesuai dengan pedoman yang sudah ada.
Termasuk misalnya surveillance pada kasusnya.
Jika ada kasus maka kita lakukan penyelidikan epidemiologi secara cepat begitu.
Kemudian surveillance vektornya, yaitu bagiannya nyamuknya ini ya, sampai dengan pada level jentik gitu.
Di mana di sini melalui kegiatan pemantauan jentik yang secara berkala.
Kemudian yang kedua adalah meningkatkan kelompok kerja operasional yang di RT RW itu ini sudah mati suri.
Tetapi kita gerakkan, ya, kita dorong supaya betul-betul dia bekerja.
Baik di RT, RW sampai kelurahan.
Sampai dengan provinsi ini.
Yang selanjutnya adalah juga melakukan suatu bagaimana pedoman-pedoman yang sudah kita bikin itu.
Dari Kemenkes ini bisa dilakukan ya.
Dilakukan dengan secara tertib.
Secara benar gitu.
Dan tak lupa juga meningkatkan kapasitas tentunya ya.
Kita juga harus introspeksi dong.
Meningkatkan kapasitas SDM kita.
Kemudian sarana prasarana, obat, anggaran, dan sebagainya seperti itu.
Bagaimana memastikan tadi di lingkungan RT, RW,
Itu yang paling krusial ya.
Dulu saya ingat ada program Jumantik, Juru Pemantau Jentik di setiap puskesmas.
Tapi rasanya atau mungkin saya saja ya di lingkungan saya.
Selama pandemi agak kurang terdengar.
Padahal itu bisa menjadi kunci penting.
Betul, Mbak Tiffany.
Jadi memang sampai saat ini.
Dengan juru pemantau jentik atau yang sering disebut gerakan satu rumah satu jumantik.
ini memang lahirnya tahun dua ribu lima belas
2015 ya, sudah cukup lama.
Dan apalagi dalam sekarang ini sangat dipentingkan sekali.
Yaitu bagaimana upaya-upaya untuk mengendalikan DBD ini dengan melalui pemberdayaan masyarakat seperti itu. Ya.
Jadi tentu saja di dalam strategi nasional kita juga sudah disebutkan.
Yaitu bagaimana strategi nomor 4 penguatan pemberdayaan masyarakat.

m nya ini adalah
Plus. Oke.
mengubur mericycle ya
Ya. M-nya ini adalah mengubur, ya.
jadi misalnya gerakan untuk menanam daun sirih untuk pengusir nyamuk ya
Ngubur, apa.
Merecycle.
Ya, menguras.

khususnya keseluruhan masyarakat

Jadi misalnya
jadi kita harus mengingatkan masyarakat
Sirih untuk pengusir nyamuk ya.
Untuk membuka kelambu ya.
Kalau misalnya mau tidur ya.
Di daerah-daerah pedesaan.
Seperti itu.
Mudah-mudahan masyarakat lebih aware, lebih waspada.
Khususnya kesehatan di lingkungan sekitar tempat tinggal ya.
Sehingga untuk mewaspadai peningkatan kasus DBD.
Khususnya di tengah pandemi ini.
Terima kasih Pak Didi Budianto sudah bergabung.
Kami.
Malam hari ini.
Selamat malam Pak Didi.